Dan meski sudah dilarang, sejumlah barang yang tidak perlu dibawa.
Masih ditemukan di dalam tas milik jemaah calon haji.
Di Surabaya, seorang calon jemaah calon haji ketahuan.
Membawa peralatan memasak, bumbu pecel, cobek, batu dan juga paku.
Seorang jemaah calon haji kloter 19 embarkasi Surabaya, Jawa Timur.
Ketahuan membawa alat masak berupa pemanas nasi magic jar.
Di dalam magic jar ini petugas menemukan 8 bungkus bumbu pecel.
Tidak hanya itu, petugas juga menemukan cobek batu lengkap dengan penggerusnya.
Akibatnya petugas Bea Cukai Bandara Juanda langsung menyita.
Dalam pemeriksaan selanjutnya ada juga jemaah yang membawa sejumlah paku di dalam tasnya.
Paku itu rencananya akan digunakan untuk gantungan baju.